Menjejak bumi Rafflesia.
Menelusuri setiap detil kisah sejarahnya.
Menikmati pesona si tanah pesisir.
Hingga menilik si molek besurek.
Kedamaian dan keindahan tak henti ditawarkan.
Bengkulu, inilah kisahmu.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Inside Indonesia.
Unik dalam perspektif historisnya ya.
Karena kalau di daerah lain tuh sebagian besar kan diduduki oleh Belanda.
Tetapi di Bengkulu ini justru.
inggris masuk di bungkulu itu seribu enam ratus delapan puluh lima
Bengkulu namanya dikenal dengan bumi Rafflesia.
Rafflesia puspanan langka, namun keindahannya begitu mempesona.
Wilayah yang berada di barat daya Pulau Sumatera ini.
Memiliki luas wilayah hampir 20.000 km persegi.
Sekaligus memiliki kepadatan penduduk sekitar 97 jiwa per kilometer persegi.
Bengkulu merupakan provinsi ke.

Pernah diduduki Inggris.
Membuat Bengkulu juga kerap disebut dengan Bengkulen.
Sebagai wilayah incaran Inggris kala itu.
Bengkulu memang menawarkan wilayah yang begitu strategis sebagai pusat perdagangan.
Fort Marlborough, bangunan ini disebut.
Berada di tengah pusat kota Bengkulu.
Benteng dengan pemandangan yang begitu memikat ini.
Selalu menjadi salah satu obyek wisata wajib.
Bagi para pelancong yang berkunjung ke tanah Bengkulu.
Pengunjung yang datang akan disambut gerbang kayu yang sudah berusia ratusan tahun.
Ornamen ornamen peninggalan Inggris begitu terasa di sini.
Begitu memasuki gedung.
Jajaran meriam menyambut dari tengah halaman utama benteng.
Kepingan sejarah Nusantara yang begitu kuat.
Menjadi magnet tersendiri bagi provinsi cilik di pesisir barat Sumatera ini.
Tak hanya masa kerajaan Melayu maupun masa penjajahan kolonial.
Namun juga peninggalan dari masa jelang kemerdekaan Indonesia.
Pak, Fort Marlborough ini disebut sebagai salah satu benteng pertahanan terbesar se-Asia Tenggara. Siap.
Warisan dari Inggris.
Pada saat itu dibangunnya tujuannya untuk apa sih Pak benteng pertahanan ini?
Jadi tujuan awal mereka.
Untuk berdagang di Bengkulu ini.
Diundang oleh kerajaan-kerajaan yang ada di Bengkulu.
Untuk mendirikan perusahaan dagang.
Kemudian apa saja yang ada di kawasan Fort Marlborough ini sendiri?
Kalau yang ada di benteng ini.
Ada beberapa item.
Itu salah satunya barak militer.
Ruang sel militer.
Bara pegawai AEC.
Dan juga kantor EIC.
Dengan segala keelokan cagar budaya ini.
Disebut bahwa satu-satunya peninggalan Inggris yang ada di Nusantara.
Hanya ada di Bengkulu.
Kepingan sejarah Nusantara yang begitu kuat.
Menjadi magnet tersendiri bagi provinsi cilik di pesisir barat Sumatera ini.
Inilah salah satu rumah pengasingan Soekarno pada masa penjajahan Belanda.
Selepas menjalani masa tahanan politik sebelumnya di Ende, Flores, Nusa Tenggara Timur.
Selama 4 tahun.
Soekarno tiba di Bengkulu pada tahun 19.
Dan tinggal di rumah ini hingga tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Rumah ini berada di Jalan Soekarno-Hatta, Kelurahan Anggut Atas,
Kecamatan Ratu Samban, Kota Bengkulu.
Bangunan yang berdiri di atas tanah seluas lebih dari 4 hektare ini.
Terdiri dari bangunan utama dan bangunan penunjang.
Bangunan utama yakni teras depan, ruang tamu, ruang kerja, kamar tamu,
Dua kamar tidur, dan teras belakang.
Sementara gudang, dapur, dan kamar mandi berada di bangunan penunjang.
Bung Karno itu membangun beberapa komunitas yang banyak ya.
Komunitas badminton ada, komunitas sepak bola.
Yang.
Kesebelasan itu juga ada.
Kemudian membentuk kelompok-kelompok debat ada.
Diskusi ada, dan ada juga membentuk kelompok sandiwara tonil.
Karena kebetulan di Bung Karno ketika di Ende itu sudah membuat.
Dan ketika di Bengkulu, Bung Karno sudah melihat bahwa itu sudah ada.
Grup komunitas musik namanya Monte Carlo.
Jadi akhirnya oleh Bung Karno dengan pendekatan ya.
Akhirnya grup itu kemudian tetap namanya Monte Carlo.
Tapi ini dijadikan sebagai kelompok musik dan sandiwara.
Terutama memang kelompok Sandiwara Tonil Monte Carlo.
Rumah pengasingan Bung Karno ini bersih dan terawat.
Rumah ini juga menawarkan romantisme sejarah dari presiden pertama Indonesia itu.
Replika sepeda ontel milik Soekarno yang kerap digunakan untuk menikmati kota.
Bersama sang istri Inggit Garnasih masih tersimpan rapi di sudut ruangan.
Di ruangan ini, di mana merupakan salah satu sudut dari rumah peninggalan Bung Karno,
Menunjukkan betapa kuat kisah peninggalan dari Bung Karno dan juga Inggit Garnasih.
Salah satu peninggalannya ini adalah merupakan ruang tidur.

Dahulu Bung Karno dan juga Inggit sering berdiskusi tentang anak-anak hingga tentang rumah tangga mereka.
Bengkulu juga merupakan tempat kelahiran ibu negara pertama Republik Indonesia, Fatmawati.
Di kota inilah gadis manis pujaan Soekarno.
Yang akrab disapa Fatma ini lahir dan tumbuh dewasa menjadi perempuan mandiri, tangguh, dan tetap religius.
Sebenarnya masa kecil Fatmawati ini ya orang biasa ya.
Cuman dia dibesarkan di tradisi religius yang cukup kuat.
Sejak kecilnya dia sudah diajari, sudah ada lingkungan yang ngaji.
Sejak kecil Fatmawati juga sudah ada pembelajaran tentang bagaimana kemandirian seorang anak.
Dia dari keluarga mandiri itu ya, kemudian.
Dia Farna itu sudah dikenalkan oleh orang tuanya untuk berjualan di keliling gitu ya.
Sehingga jiwa wiraswastanya ada, kemudian jiwa kemandiriannya ada.
Karena sering ditinggal oleh orang tuanya, terutama ayahnya yang pergi merantau.
Selain mengurus untuk kehidupan rumah tangga juga.
Dia mengurusi tentang organisasi Muhammadiyah.
Terdapatlah replika rumah keluarga Fatmawati yang juga menjadi satu spot wisata sejarah yang tak boleh dilewatkan.
Lokasinya berada di Jalan Fatmawati, Kecamatan Ratu Samba, Kota Bengkulu.
Memasuki rumah mungil ini, kita akan disambut dengan foto dan lukisan dengan model.

Di rumah ini juga terdapat mesin jahit yang dulu digunakan oleh.

Jahit bendera merah putih pertama.
Saat menjelang kemerdekaan Republik Indonesia.
Di spot inilah pengunjung bisa memanfaatkannya untuk berfoto.

Bengkulu tak bisa lepas dari pesona pantainya.
Berbatasan langsung dengan laut menghadap ke arah Samudra Hindia, seperti pantai satu ini, Pantai Panjang.
Pantai Panjang merupakan pantai yang sangat populer di Bengkulu.
Destinasi wajib bagi para pelancong yang ingin menyaksikan langsung pesona Pantai Bengkulu.
Disebut dengan Pantai Panjang karena memiliki garis pantai terpanjang, yakni mencapai 7 km.
Pasirnya yang putih lengkap dengan perpaduan langit biru menjadikan pemandangan yang begitu sempurna.
Untuk mendukung kegiatan pariwisata di Pantai Panjang, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Melalui Dirjen Sumber Daya Alam berupaya untuk memfasilitasi para wisatawan.
Oleh karena itu, diciptakanlah bangunan pengaman pantai guna menahan adanya ombak.
Sekaligus menjaga pantai dari abrasi.
Tak hanya itu, pengaman pantai ini juga berfungsi melindungi permukiman penduduk.
Hingga sarana prasarana pemerintah seperti jalan raya juga tiang listrik.
Fungsi lainnya juga dapat dimanfaatkan untuk arena jogging warga Bengkulu.
Panjangnya garis pantai panjang yang bahkan melewati tiga kecamatan.
Membuat proses pembangunan pengaman pantai panjang di Kota Bengkulu.

Mulai dilaksanakan pada tahun 1993, kemudian terus dilanjutkan hingga tahun 2000.
Dan masih akan kembali dilanjutkan di tahun berikutnya.
Pengaman pantai yang dibangun ini merupakan salah satu upaya yang bisa dilakukan.
untuk mendukung potongan dan penyelamatan

Jika melancong ke Bengkulu, si bumi Rafflesia ini.
Tentu jangan sampai Anda terlewat untuk mengunjungi satu spot wisata lain yang tak kalah menarik.
Spot ini merupakan destinasi baru yang tak akan mengecewakan.
Ya, kampung nelayan Desa Sumberjaya yang berada di Kecamatan Kampung Melayu, Kota Bengkulu.
Spot eduwisata ini berada di 13 km arah tenggara dari pusat kota Bengkulu.
Melalui jalan darat, kita bisa melewati ruas jalan Pulau Baai.
Jalan ini merupakan salah satu infrastruktur yang dibangun oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Melalui Direktorat Jenderal Bina Marga.
Ruas jalan ini memiliki lintasan sepanjang 7,9 km yang dimulai dari Simpang Pagar Dewa.
Hingga perbatasan kantor PT.
Ruas jalan ini menghubungkan Kota Bengkulu dengan Pelabuhan Pulau Baai.
Tak hanya melewati kampung nelayan Desa Sumberjaya, ruas jalan Pulau Baai ini menjadi satu-satunya akses.
Menuju dermaga Pulau Baai milik Bengkulu.
Setelah berkendara selama 20 menit dari pusat kota, maka Anda akan sampai di kampung nelayan yang begitu asri dan sedap dipandang.
Jika kampung nelayan kerap identik dengan kesan kumuhnya, berbeda dengan kampung nelayan satu ini.
Kampung dengan luas wilayah sebesar 11,5 hektare ini dihuni oleh sekitar 1.300 jiwa atau nyaris 700 kepala keluarga.
Kelurahan Sumberjaya terletak di daerah Pulau Baai yang berkembang menjadi daerah industri dan permukiman.
Kelurahan ini terdiri atas 26 rukun tetangga.
Dan 5 rukun warga.
Untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat Desa Sumberjaya yang sebelumnya masuk dalam kategori kumuh ringan ini.
Direktorat Jenderal Cipta Karya di bawah Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat membangun beragam infrastruktur di wilayah tersebut.
Infrastruktur ini nantinya akan mendukung berkembangnya kawasan permukiman nelayan Sumberjaya.
Sistem wilayah dibagi menjadi tiga zona.
Yakni zona A, B, dan C.
Masing-masing zona memiliki di antaranya dermaga utama.
Dermaga apung guna mengakses langsung ke kapal.
Jeti atau sandaran kapal.
Ruang terbuka hijau sebagai sarana sosialisasi warga.
Jalan lingkungan untuk menghubungkan akses ke setiap sudut perkampungan.
Jalan tepian air atau gertak yang berbatasan langsung dengan air.
Hingga instalasi pengolahan air limbah.
Di sini juga muncul adalah destinasi wisata hutan mangrove.
Jadi mempergunakan kapal, kapal nelayan bisa berfungsi ganda menjadi kapal wisata.
Untuk mengantar para pengunjung baik dalam kota maupun di luar provinsi.
Pembangunan infrastruktur yang dimulai sejak tahun 2014 hingga 2018 ini.
Dilaksanakan dengan sistem multi years.
Keberadaan infrastruktur tersebut tidak hanya memperbaiki fisik bangunan.
Melainkan juga meningkatkan kualitas hidup masyarakat dan lingkungannya.
Kini, Kampung Nelayan Sumberjaya telah berhasil menarik antusiasme para pelancong.
Khususnya di akhir pekan maupun di hari hari libur.
Nah, bagi Anda wisatawan yang sudah berkeliling dan menyaksikan panorama kampung nelayan ini,
Tentu tak lengkap rasanya jika tak membeli oleh-oleh.
Ya, kerajin.
Dari cangkang kerang yang beraneka ragam ini rasanya patut untuk dibawa pulang.
Sebagian nelayan di Kampung Sumberjaya juga memanfaatkan waktunya melaut.
Untuk mencari kerang guna dibuat kerajinan seperti hiasan meja, kotak tisu, asbak,
Harganya dipatok dari Rp10.000 hingga Rp100.000.
Seolah tak pernah habis pesona Bengkulu akan keindahan pantainya.
Sedikit menjauh dari pusat kota, kita akan menemukan wisata pantai Sungai Suci.
Di sini wisatawan akan disajikan pemandangan yang begitu indah.
Menuju ke lokasi ini membutuhkan waktu sekitar 1 jam perjalanan darat.
Pasir pantai, suara deru ombak, pemandangan ke laut lepas, dan angin sepoi-sepoi siap menyambut.
Bengkulu selalu menawarkan eksotika tanah pesisirnya.
Salah satu spot wisatanya adalah Pantai Sungai Suci yang berada di Bengkulu Tengah.
Yang disebut-sebut sebagai tanah lotnya Bengkulu.
Nah, di sini kita juga dapat menguji adrenalin karena harus menyeberangi dua jembatan kembar.
Yang menghubungkan daratan Pantai Suci menuju ke daratan di seberangnya.
Di situ kita juga bisa menikmati matahari terbenam yang sangat cantik.
Sampai di lokasi, kita akan disambut dengan jembatan kembar dengan pemandangan ombak di bawah kaki kita.
Tak sampai 100 meter, kita akan tiba di daratan kecil yang sudah diatur sedemikian rupa dengan arena spot swafoto.
Meski tak terlalu luas, namun jika bukan di akhir pekan, rasanya lokasi ini cocok untuk menghabiskan sore dengan penuh ketenangan.
Tak hanya melewati jembatan untuk bisa merasakan uji adrenalin.
Di sekitar kawasan pantai Sungai Suci pun biasa digunakan oleh komunitas motor trail.
Yang memanfaatkan lahan untuk menyalurkan hobi mereka.

dan saling sehat
Menjejakkan kaki di bumi Rafflesia, maka berarti harus pula lah mengenal khasanah modenya.
Keelokannya yang telah tersohor hingga ke penjuru negeri.
Membuat batik besurek menjadi pesona tak terlupakan di bumi pesisir ini.
Awalnya saya waktu pendidikan di Jogja di sekolah seni rupa yang namanya Sesri.
Terus ke ISI Jogja, jurusan seni rupa. Saya kembali ke Bengkulu.
Nah, 86 itu saya masuk ke perindustrian. Waktu itu masih Kanwil ya.
Nah, pada saat itu.
Saya membuat sejarah karena konon kabarnya kita pameran di Jakarta.
Melalui Dekranas. Tapi orang-orang di luar Bengkulu mau nanya.
Batik Bengkulu itu apa?
Bagaimana sejarahnya, apa ceritanya, motifnya seperti apa.
Nah, itu tantangan buat saya mau membuat, menceritakan.
Mengobservasi, wawancara sama orang-orang tua.
Menemukan itulah yang.
Jadinya jadi sejarah dan 7 motif itu.
Nah, 7 motif itu yang mengandung arti semua.
Artinya dipakai untuk fungsinya adat istiadat.
Dulu belum ada dipakai untuk kostum, untuk pakaian, untuk harian, nggak ada.
Ini kebutuhan adat.
Mori, ia biasa disapa.
Sosok inilah yang berkontribusi dalam mengembangkan kembali batik.
Khas Bengkulu ini.
Mori menulis pengertian kain besurek berikut sejarah, fungsi, dan 7 motif kain besurek.
Besurek dalam bahasa Bengkulu berarti bersurat atau bertulis.
Dalam konteks ini, tulisan yang dibuat berupa kaligrafi.
Nantinya, kaligrafi inilah yang menjadi pakem utama dalam pengembangan kain besurek dari waktu ke waktu.
Besurek selalu menjadi kebanggaan warga Bengkulu.
Keunikan dan kekhasan batik ini selalu dicari.
Tak hanya dijual di toko-toko, di berbagai pameran batik besurek selalu punya tempat.
Meski tak banyak jumlah pengrajin batik besurek di Bengkulu ini.
Eksistensi batik besurek dengan sistem tradisional tulis masih terus digemari.
Doni, salah satu pengrajin batik tulis tersebut melakukan produksi batik besurek di rumahnya.
Dengan memberdayakan generasi muda di usia sekolah, Doni menularkan ilmunya dalam membatik besurek.
Ini kain yang sedang dikerjakan ini motifnya apa sih, Pak?
Namanya Motif HD.
Menggambarkan ya supaya harapan saya yang pakai batik ini mudah mendapatkan hidayah dan doanya selalu dikabulkan.
Amin. Kemudian ini ada gambar bunga ya, ini bunga apa ya, Pak?
Bunga rafflesia, cuman bentuknya emang disamarkan.
Ya kadang-kadang ada yang suka asli, ada yang suka tidak. Jadi saya ngambil yang tengah-tengahnya aja deh.
Gitu. Oke. Bunga Rafflesia sebagai ikon Kota.
Kenapa menjadi penting membubuhkan gambar bunga Rafflesia ini di dalam motif?
Karena bunga rafflesia ini kan cuma ada di Bengkulu.
Dan ini dijadikan ikon kota dan provinsi.
Gitu. Ini kan di dulu waktu zamannya Pak Soeharto dijadikan bunga terbesar di dunia, bunga langka.
Gitu. Nah, selain motif HD ini, yang biasanya Pak Doni buat itu ada motif apa saja?
Banyak yang sifatnya kontemporer, seperti kaligrafi umumnya seperti ini yang di dinding ini.
Ini kan selalu berubah setiap masa gitu kan.
Memang tidak selalu kaligrafi full seperti ini, kadang-kadang ada ceplokannya.
Seperti yang di Canting Cap, cuman saya sekarang lagi tidak produksi.
Nah, yang canting cap, maaf, kira-kira seperti inilah motifnya.
Oke. Gitu. Nah, kalau bicara soal proses sendiri Pak, dari awal pembuatan sampai akhirnya jadi untuk siap digunakan itu berapa lama sih?
Kalau untuk batik tulis sendiri tergantung proses.
Paling cepat 1 minggu sampai 2 minggu.
tergantung dia ke apa namanya desain motifnya
seperti ini pak
seperti ini pak
seperti ini pak
seperti ini pak
seperti ini pak
seperti ini pak
seperti ini pak
Seperti ini kan bisa sampai 2 mingguan gitu.
Kalau cuma sederhana aja, ya satu minggu selesai.
Kalau dia ada pernak-pernik warna ini itu gitu kan, nah itu bisa lebih lama lagi.
Di rumah inilah Doni memproduksi setiap orderan batik besureknya.
Peminat batik buatannya.
peminatnya dia sudah selesai
peminatnya dia sudah selesai
peminatnya dia sudah selesai
peminatnya dia sudah selesai
peminatnya dia sudah selesai
Siapa saja pelancong yang berkunjung ke Bengkulu pasti akan tergoda dengan keelokan motif besurek.
Jika dahulu batik besurek hanya bernuansa motif dasar saja, yakni motif kaligrafi, seiring berkembangnya waktu semakin banyak kreasi yang diciptakan.
peminatnya dia sudah selesai
peminatnya dia sudah selesai
Bagi saya yang memang pencinta dunia fashion.

Karena kain besurai ini kalau kita menemukan motif yang sama itu bukan tantangan.
karena kain bisurek ini kalau kita menemukan motif yang sama itu bukan tantangan